Debat calon presiden dan wakil presiden yang mulai berlangsung pada Januari mendatang diharapkan tidak menimbulkan provokasi di antara dua pendukung, terutama di kalangan bawah.
Relawan pendukung Jokowi Ma'ruf berharap pemilihan tema debat dua pasangan calon sesuai dengan data, bukan berdasarkan isu politik yang tidak jelas atau hoax.
Perdebatan pertama pasangan calon presiden dan calon wakil presiden direncanakan berlangsung pada 17 Januari mendatang di Hotel Bidakara, Jakarta Selatan.
Debat calon presiden dan wakil presiden ini di antaranya mengangkat tema ideologi, ketenagakerjaan, lingkungan hidup, dan keamanan negara.
Tema yang dipilih oleh KPU, baik itu masalah ekonomi, masalah HAM, itu menurut saya nggak jadi masalah ya.
Cuman itu yang penting dalam tataran pertama perdebatan itu, argumentasi itu dalam tataran akademis maupun dengan basis-basis data yang bisa dipertanggungjawabkan.
Lagi melontarkan data-data ataupun isu-isu politik yang tidak bisa dipertanggungjawabkan, apalagi melakukan provokasi-provokasi yang nanti akhirnya bisa mengakses atau bisa berpengaruh kepada basis pemilih.
Relawan Joko Widodo Ma'ruf Amin menambahkan akan merekrut relawan dan menyiapkan 1 juta posko pendaftaran di 10 provinsi di tanah air.
Relawan yang diberi nama Pandu Pemilih ini bertugas menambah suara pemilih Jokowi Maruf Amin.
Target yang diharapkan adalah meraih 5.000 relawan dalam satu kabupaten kota.